Acara Munajat 212 pada Kamis malam kemarin sempat ricuh, sejumlah jurnalis mengalami kekerasan dan juga intimidasi.
Tiga jurnalis Transmedia Group ikut menjadi korban dan hingga kini pihak kepolisian belum juga menangkap pelaku kekerasan dan intimidasi.
Kegiatan zikir dan doa Munajat 212 yang digelar di Monas, Jakarta Pusat pada Kamis malam diwarnai kericuhan.
Kericuhan terjadi di tengah acara munajat 212 ketika seseorang yang diduga pelaku pencopetan ditangkap massa.
Suasana semakin ricuh ketika para awak media yang merekam kejadian itu juga diburu massa Front Pembela Islam.
Joni Aswira dan Endra Rizaldi, dua jurnalis CNN Indonesia pun ikut menjadi korban intimidasi.
Massa berkumpul dan memaksa jurnalis CNN Indonesia TV menghapus rekaman liputan.
Dengar persis teriakan mereka itu.
Nada-nada yang bernada ancaman ya, intimidasi.
Kata-kata seperti kalian hapus gitu, dengan membentak.
Ngapain kalian rekam?
Kalau pengen ngerekam, rekam yang baik aja.
Jangan yang rekam yang buruk, yang jelek seperti ini.
Itu satu. Yang kedua, mereka juga melontarkan kata-kata bernada intimidasi terhadap kami.
Kalian dari media mana?
Dan kalian dibayar siapa?
Dari arah sebaliknya, di area pintu VIP, jurnalis detik.com Satria Kusuma diketahui juga diamuk massa dari kelompok ini.
Satria dipaksa menghapus rekamannya.
Tidak hanya diintimidasi, jurnalis Detikcom ini juga dipukul.
Selain itu, massa merampas telepon seluler jurnalis suara.com yang menyaksikan dan merekam aksi kekerasan tersebut.
Seusai kejadian itu, jurnalis Detikcom divisum.
Didampingi wakil pemimpin redaksi Detik, laporan pun dibuat di kantor Polres.
Menanggapi insiden tersebut, Aliansi Jurnalis Independen atau AJI Jakarta mengutuk aksi kekerasan dan intimidasi yang dilakukan oleh massa Front Pembela Islam terhadap jurnalis yang sedang meliput kegiatan Munajat 212 pada Kamis malam.
Aji Jakarta menyatakan tindakan massa FPI menghapus rekaman video ataupun foto dari kamera jurnalis CNN Indonesia TV dan jurnalis Detik.com merupakan perbuatan melawan hukum.
Mereka telah menghalangi kerja jurnalis untuk memenuhi hak publik memperoleh informasi.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dari penyelidikan pihak kepolisian terkait dengan kekerasan terhadap jurnalis di acara Munajat 212.
Sudah tersambung melalui telepon Kabag Humas Polres Jakarta Pusat, Kompol Purwadi.
Selamat malam, Pak.
Purwadi, bila kita melihat kejadian yang terjadi kemarin saat acara Munajat 212 ini,
Ada beberapa rekan jurnalis yang mendapatkan kekerasan dan juga intimidasi dari para massa.
Hingga saat ini sudah sejauh mana laporan dari korban yang sudah diterima oleh pihak kepolisian?
Selamat malam, Ibu Ratu.
Sementara dari pihak Polres Jakarta Pusat telah menerima laporan Saudara Satria Kusuma pada malam kejadian Jumat 22 Februari 2019 jam 00.
Dan saudara korban Satria Kusuma sudah dimintain keterangan dan juga sudah dilakukan visum oleh petugas kami.
Ya, langkah selanjutnya dari pihak kepolisian seperti apa dan bukti-bukti apa saja yang hingga saat ini sudah dikantongi oleh pihak kepolisian sendiri?
Sementara kami baru memeriksa saksi-saksi dan bukti yang sudah ada visum maupun handphone milik korban.
Saksi-saksi ada berapa Pak yang sudah diperiksa dan apakah kemudian juga mereka ini massa yang berada di sana semua atau seperti apa?
Saksi baru sekitar untuk teman-teman dari rekan wartawan.
Setelah kami temukan bukti-bukti lain mungkin mengarah ke saksi-saksi yang lain yang ada di sekitar lokasi kejadian, Bu Ratu.
Baik, apakah sudah berkoordinasi Pak dengan ketua panitia dari pelaksana acara tersebut yang juga akan memanggil saksi-saksi?
Lain begitu seperti apa?
Tentunya nanti kalau memang dibutuhkan oleh penyidik, pihak kepolisian juga akan koordinasi dengan panitia tersebut, Mbak.
Jadi saat ini masih belum dibutuhkan begitu Pak Purwadi?
Belum, baru pemeriksaan saksi-saksi dulu. Nanti kalau memang mengarah, mungkin nanti kami akan koordinasi, pihak kepolisian akan koordinasi dengan panitia, Ibu Ratu.
Baik, selanjutnya pasal apa yang kemudian nantinya bisa dikenakan para pelaku apabila melihat adanya kekerasan fisik dan intimidasi ini?
Pasal sementara 170 KUHP bersama-sama di muka umum melakukan kekerasan terhadap orang maupun barang, Bu Ratu.
Baik, nantinya akankah susah, Pak, karena kita melihat kan ini juga masanya sangat banyak begitu di sana. Apakah untuk mencari para pelaku yang berada di sekitar situ yang melakukan persekusi tersebut, apakah ada kendala atau seperti apa nantinya?
Mohon doanya Ibu Ratu, mudah-mudahan.
Kasus ini bisa cepat terungkap. Tentunya minta bantuan dari rekan-rekan wartawan juga untuk bukti-bukti pendukung yang lain biar bisa untuk mengungkap kejadian tersebut, Mbak.
Baik, apakah kemudian bukti-bukti pendukung ini masih kurang, dilihat kurang atau seperti apa, Pak?
Tentunya masih dibutuhkan oleh penyidik untuk bukti-bukti yang lain, Bu.
Seperti apa bukti-bukti yang kemudian masih diperlukan, Pak?
Mungkin dari rekaman-rekaman dari video dari rekan-rekan jurnalis mungkin bisa dikomunikasikan dengan penyidik kami, Bu.
Baik, baik. Terima kasih Pak Kompol Purwadi.
Jadi saat ini kemudian masih saksi-saksi dari wartawan nantinya juga akan berkoordinasi dengan pihak penyelenggara acara tersebut.